Dan tidak hanya di Bandung, Jawa Barat saja, ajang tahunan peringatan Hari Pahlawan.
Parade Surabaya, Surabaya Juang digelar di Kota Pahlawan pada pagi ini.
Dan acara ini digelar oleh pemerintah Kota Surabaya dan diperkirakan diikuti oleh ribuan warga yang tidak hanya berasal dari Surabaya saja.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima.
Ya, selamat pagi Rima, bisa Anda jelaskan bagaimana suasana terkini di sana dan siapa saja sebenarnya yang sudah hadir di sana? Thank you. Ya, Sarah dan Aldi, hari ini merupakan hari yang spesial bagi seluruh warga Kota Surabaya. Diperkirakan akan ada sekitar 10 sampai 20 ribu masyarakat Kota Surabaya yang nanti akan berada di sepanjang jalan, mulai dari Jalan Pahlawan, Jalan Gemblong, sampai Jalan Tunjungan Kota Surabaya, dan nanti juga akan berlanjut sampai Jalan Gubernur Suryo. Masih ada banyak berbagai persiapan. Seperti saya melihat di sini ada banyak sekali kendaraan Anoa atau alutsista yang diterjunkan di sini yang merupakan dari kesatuan Kodam 5 Brawijaya di sini nanti akan mengangkut Wali Kota Surabaya. Ada sekitar 8 Anoa di sini yang diterjunkan, kemudian juga ada Panzer juga, kendaraan tempur di sini juga ditunjukkan di sini untuk nantinya akan membawa sejumlah masyarakat Kota Surabaya yang nanti bisa diangkut menggunakan Anoa ini berkeliling sepanjang Kota Pahlawan ini. Dan memang jalan-jalan yang nanti akan dilalui adalah jalan-jalan yang menyisakan banyak sekali sejarah saat area-area Surabaya dan sekitarnya memperjuangkan atau mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia, mempertahankan proklamasi pada 10 November lalu. Ini merupakan hari yang sangat spesial, banyak sekali masyarakat di sini mereka bersatu untuk mengikuti parade ini karena nanti tidak hanya ada parade kendaraan tempur saja, nanti juga akan ada parade defile dari sejumlah sekolah kepolisian dan juga sekolah TNI yang nanti akan menghibur masyarakat Kota Surabaya. Begitu juga ada nanti parade masyarakat Kota Surabaya menggunakan berbagai pakaian kepahlawanan yang nanti juga akan mengikuti parade ini. Ada sekitar 750 orang nanti akan mengikuti parade ini. Nah, ini memang hari-hari yang dinanti oleh masyarakat Kota Surabaya. Memang peristiwa kemarin pada saat Surabaya Membara yang berlangsung kemarin yang diwarnai dengan insiden tewasnya 3 orang.